Presiden Joko Widodo telah menaikkan surat pengunduran diri Syahrul Yasin Limpo dari jabatan Menteri Pertanian.
Presiden juga telah menunjuk Kepala Badan Pangan Nasional Arief Prasetyo Adi menjadi PLT Menteri Pertanian hingga Mentan definitif ditunjuk.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi di Istana Kepresidenan Jakarta pada Jumat siang.
Menurut Jokowi, dirinya telah menerima surat pengunduran diri dari Syahrul Yasin Limpo yang diserahkan kemarin dan telah ditandatangani pada Jumat pagi.
Namun Jokowi mengaku belum ada jadwal khusus untuk bertemu langsung dengan SYL.
Jokowi juga telah menunjuk Kepala Badan Pangan Nasional Arief Prasetyo Adi sebagai PLT Menteri Pertanian hingga Menteri definitif dipilih.
Jokowi juga enggan menanggapi kabar terkait dengan dugaan pemerasan yang dialami oleh Syahrul Yasin Limpo oleh Ketua KPK Firli Bahuri.
Pak Arief Surat pengunduran diri dari Pak Menteri Pertanian.
Ya, sudah saya terima dan pagi tadi sudah ditindaklanjuti, sudah saya tanda tangani juga.
Penggantinya masih PLT, PLT-nya Pak Arief Prasetyo, Kepala Badan Pangan.
Supaya anu aja.
Lebih koordinatif, lebih memudahkan.
Karena biasanya kita Bulog, Badan Pangan, Kementan ini, Menteri Perdagangan ini selalu harus satu.
Jadi untuk konsolidasi aja biar lebih memudahkan.